Tsm sebagaimana telah dipertimbangkan dalam paragraf 3.1 di atas.
Penting bagi mahkamah untuk menegaskan bahwa dengan berwenangnya mahkamah untuk masuk ke dalam nilai.
Lebih dalam proses penyelenggaraan pemilu tidak berarti lantas menegasikan segala proses penyelesaian sengketa.
Yang dimiliki oleh lembaga lembaga lain di luar mahkamah sebagaimana telah ditentukan dalam undang undang pemilu.
Terhadap penyelesaian pelanggaran administrasi pemilu yang terjadi secara TSM terhadap tata cara.
Prosedur atau mekanisme yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu.
Dalam setiap tahapan penyelenggaraan pemilu adalah merupakan kewenangan Bawaslu.
Pide pasal 460 ayat 1 jungto pasal 463 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Dalam konteks ini, mahkamah bukan dalam posisi untuk memberikan penilaian terhadap proses penyelesaian.
Yang telah dilakukan oleh Bawaslu.
Melainkan memastikan bahwa Bawaslu telah melaksanakan kewenangan.
Dan bertindak dengan tepat sesuai dengan azas dan hukum pemilu yang berlaku.
Proses penyelesaian sengketa yang dilakukan oleh Bawaslu menjadi sebuah database pengawasan.
Sekaligus sebagai rekam jejak perolehan suara masing masing pasangan calon.
Yang sewaktu waktu dapat dibuka kembali untuk menjadi rujukan dalam persidangan PHPU di mahkamah.
Berdasarkan hal tersebut, meskipun mahkamah tidak terikat pada hasil pelaksanaan.
Kewenangan Bawaslu. Akan tetapi momentum pelaporan pelanggaran administrasi.
Dan proses pemilu secara TSM kepada Bawaslu menjadi hal yang penting.
Dalam penyelesaian sengketa tentang hasil perolehan suara.
Sehingga dengan tidak adanya pelaporan pelanggaran pemilu secara TSM kepada Bawaslu.
Maka dapat dikatakan dugaan pelanggaran tersebut dianggap tidak pernah ada.
Kecuali dapat dibuktikan sebaliknya dalam persidangan.
Secara konkret posisi mahkamah terhadap proses pelaksanaan.
Kewenangan Bawaslu dalam perselisihan tentang hasil pemilihan umum adalah.
Memastikan lembaga pengawas pemilu telah secara seksama cermat melakukan pengawasan.
Penilaian dan penindakan dengan memberikan keputusan atau rekomendasi.
Sesuai dengan azas dan hukum pemilu yang berlaku.
Demikian pula dalam hal tata kelola pemerintahan.
Termasuk dalam hal implementasinya, lembaga DPR juga mempunyai kewenangan konstitusional.

Baik terkait dengan fungsi eksekutif maupun terkait dengan hal hal yang berhubungan dengan pelaksanaan pemilu.
Oleh karena itu, peran yang saling berkaitan tersebut tidak menjadi beban di pundak Mahkamah Agung.
Yang hanya diberi waktu 14 hari kerja untuk menilai segala yang berkaitan dengan hasil pemilihan umum.
Bahwa selanjutnya mahkamah juga perlu menegaskan.
Terkait kewenangan mahkamah dalam mengadili pelanggaran berkenaan dengan proses pemilu.
Khususnya dalam hal ini pelanggaran yang bersifat TSM adalah mengenai keterkaitan dan keterpenuhan.
Masing masing unsur pelanggaran pemilu yang bersifat TSM.
Ketentuan pasal 286 Undang Undang Pemilu dan penjelasannya telah menentukan.
Definisi atas pelanggaran yang terjadi secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Pelanggaran terstruktur merujuk pada kecurangan yang dilakukan.
Oleh aparat struktural, baik aparat pemerintah maupun penyelenggara pemilihan secara kolektif atau secara bersama-sama.
Sedangkan pelanggaran sistematis merupakan pelanggaran yang direncanakan secara matang.
Tersusun, bahkan sangat rapi.
Dan pelanggaran masif adalah dampak pelanggaran yang sangat luas pengaruhnya terhadap hasil pemilihan.
Selanjutnya yang juga perlu diuraikan serta dibuktikan dalam persidangan adalah.
Antara pelanggaran tersebut dengan kebebasan pemilih dalam menentukan pilihannya.
Sehingga menyebabkan penyelenggaraan pemilu tidak memenuhi azas langsung.
Umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil yang pada ujungnya berdampak.
Atau berpengaruh secara signifikan terhadap perolehan suara kontestan pemilu.
Bahwa terhadap dalil dalil permohon terkait dengan pengangkatan pejabat kepala daerah.
Dan perannya menggerakkan struktur di bawahnya untuk pemenangan pasangan.
Calon nomor urut 2, termohon menyampaikan jawaban dan seterusnya telah dianggap diucapkan.
Pihak terkait pun memberikan keterangannya dan seterusnya dianggap pula telah diucapkan.
Bahwa menurut pemohon terdapat hubungan yang erat antara penunjukan penjabat kepala daerah.
Dengan dugaan kecurangan pemilu sebagai berikut.
Bahwa menurut pemohon, penunjukan pejabat kepala daerah yang didasari oleh peraturan pelaksana.
Nomor 4 Tahun 2023 tidak memenuhi indikator yang ditentukan.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor dan seterusnya dianggap telah diucapkan.
Pemohon mengajukan bukti P4, bukti P37, bukti P38, dan bukti P3.
Pihak terkait mengajukan ahli Margarito Kamis dan Halilul Khairi.
Dan saksi Gani Muhammad, Andi Batara Lifu, Ahmad Doli Kurnia, dan Supriyanto.
Bawaslu menyampaikan keterangan telah melakukan tugas pencegahan.
Berdasarkan surat keputusan Bawaslu dan seterusnya dianggap telah diucapkan.
Bawaslu mengajukan bukti PK 3 dan bukti PK 4.
Bahwa setelah mahkamah memeriksa secara saksama dalil pemohon.
Bukti bukti surat atau tulisan yang diajukan pemohon.
Serta saksi dan ahli yang diajukan oleh pemohon dan pihak terkait.
Serta bukti bukti yang diajukan.